Di saat lo ingkar janji dulu.
Dan sekarang kita bukan siapa-siapa lagi.
Neng, tapi Neng belum denger penjelasan aku.
Gue gak butuh penjelasan lo, Mike.
Gue gak butuh apa pun dari lo.
Jadi aku harus bikin mereka ngerasain kekalahan.
Biar mereka gak macem macem.
Sama sekolah kita.
Neng, aku ngelakuin ini demi sekolah kita.
Supaya mereka nggak macem macem lagi.
Sih, kamu aja gak mau kalah.
Kamu tuh cuma pengen jadi pahlawan tau gak sih, Mai?
Kamu sadar nggak?
Yang kamu lakuin itu cuman.
Udah itu doang.
Aku gak peduli.
Aku bakal tetap sama keputusan aku.
Aku gak mau kita putus.
Ya makanya dengerin dong yang aku bilang, Mike.
Satu doang yang aku minta.
Udah itu doang, gak lebih kok.
Oke, aku gak akan tawuran.
Jangan tinggalin aku.
Iya, tapi dipegang janjinya.
Jangan cuma janji-janji terus.
Gitu dong senyum.
CS-an sesama anak IPS datang tepat waktu.
Eh, lo pada ke sini pasti mau jemput dia kan?
Yang udah melanggar peraturan.
Eh, lihat dong. Kalian udah nginjak wilayah siapa?
Saking emosinya, kita lupa kalau kita ada di wilayah IPA, Div.
Masalah bakal makin rumit kalau kita nyerang si Mike depan anak IPA.
IPS pasti dipandang jelek.
Tapi dia ini sudah bikin revie ke torang punya kawan.
Jadi tidak akan ada ampun toh.
Pikir nama baik itu nanti saja.
Eh, kenapa bisik-bisik?
Oh, lagi mau atur strategi ya?
Ale diam e.
Jangan terlalu banyak bicara.
Katorang datang ke sini karena katorang punya urusan sama Mike.
Jadi ale jangan pernah ikut campur ya.
Eh Aldino, lu denger ya?
Lu itu kan ketua OSIS dan sebagai anak lama di sekolah ini.
Harusnya lu bisa kasih contoh yang baik.
Apalagi buat tamu sekolah kita yang baru datang.
Dan lu juga mikir dong, dia akan bawa misi perdamaian.
Lo sadar kan?
Waktu Michelle jadi anak baru di sekolah ini.
Sedangkan anak baru itu.
Ini anak IPS.
Lo gak usah pura-pura lupa deh.
Soal kejadian sama Michelle.
Gue suka sih cewek tipe kayak lo gini.
Kalau lo mau lewat boleh aja, tapi.
Lo harus jadi pacar gue.
Lo gak usah ungkit-ungkit masalah yang lalu.
Sekarang gue minta sama lu untuk gak cari masalah sama anak IPS.
Please, lo harusnya sadar.
Lo ketua OSIS di sini.
Lu harusnya ngedukung apa yang udah diminta sama sekolah, program sekolah.
Itu lu dukung, bukan menghakimi tamu sekolah kayak tadi.
Eh, gue juga gak mau nyari masalah sama kalian ya.
Karena orang yang mau gue kasih pelajaran udah kabur.
Pur.
Kalian.
nanti gua kasih pelajaran
nanti gua kasih pelajaran

Sekalian dapat warga baru, malah dapat orang yang gak jelas kayak dia.
Ke mana sih Mike?
Neng, tunggu, Neng.
aku buat internship dulu
ga punya siapapun
Akhirnya kita bisa ketemu lagi ya.
Kamu tahu nggak? Setelah kamu pergi ninggalin aku tanpa kabar.
Aku gak tahu harus ngapain.
Kamu ganti nomor baru. Kamu juga blok nomor aku, sosmed aku, semuanya.
Kita ini udah pacaran 2 tahun.
Kamu masih ingat itu semua kan?
Lo tau gak sih?
Gue gak ada waktu buat bernostalgia sama lo sekarang.
Karena menurut gue,
Semuanya itu cuma masa lalu.
Enggak, itu bukan masa lalu.
Neng, hubungan kita ini belum selesai.
Mike ini tuh dia paling keterlaluan, kawan.
Ale ini sudah belain dia.
Tapi dia malah seenaknya kabur setelah bikin rusuh.
Dia batul-batul harus katorang kasih pelajaran ya, kawan.
Ini bukan cuma soal dia sudah pukulin ale.
Tapi dia sudah mempermalukan nama baik anak-anak IPS.
Pakai belain si Mike segala.
Kalian denger ya?
Gua gak ada belain Mike sama sekali.
Gue cuma mau menjalankan amanat dari Pak Basuki dan Pak Togar.
Ingat, program sekolah itu aja.
Mike itu kan gak akan selamanya ada di sekolah ini kan?
Kalau kita buat masalah.
Bikin masalah sama dia.
Yang dihukum siapa?
Mike, terserah lo ya mau ngomong apa.
Tapi menurut gue.
Semua itu udah selesai.
Di saat lo ingkar janji dulu.
Dan sekarang kita bukan siapa-siapa lagi.
Neng, tapi Neng belum denger penjelasan aku.
Gue gak perlu.
Penjelasannya aku.
Gak butuh penjelasan lo, Mike.
Gue.
Gak butuh.
Apa pun dari lo.